Bibi Rasenja memandang vonis 18 tahun penjara bagi Dimas Kanjeng Taat Pribadi atas dakwaan pembunuhan suaminya Ismail Hidayah ini terlalu ringan.
Bibi Rasijam bahkan berusaha mengejar hakim karena tidak puas dengan vonis tersebut.
Bibi Rasenjam, istri Ismail Hidayah yang menjadi korban pembunuhan Taat Pribadi, menangis tepat seusai pembacaan putusan pada Selasa siang.
Rasenjam berusaha mencari majelis hakim yang diketuai oleh Basuki Wiyono dan mempertanyakan vonis 18 tahun penjara yang ia anggap sangat ringan.
Ia ingin vonis mati atau setidaknya seumur hidup bagi Taat Pribadi yang dinyatakan terbukti membunuh suaminya.